Kasus aksi main hakim sendiri di kawasan Cakung, Jakarta Timur pada Minggu dini hari ini menjadi kisah tragis.
Pengemudi mobil yang dikejar dan dianiaya massa hingga tewas ini ternyata bukanlah pelaku pencurian kendaraan seperti yang dituduhkan.
Dikutip dari detik.com, Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Timur AKBP Ahsanul Mukafi menegaskan, korban bukanlah seorang pencuri.
Korban terus melaju lantaran tidak mendengar teriakan massa karena mengalami gangguan pendengaran.
Diketahui korban sudah lansia, yakni 89 tahun.
Sementara Senin pagi, jasad korban pengeroyokan ini disemayamkan di rumah duka Grand Heaven Pluit, Jakarta Utara.
Pihak keluarga tak terima nyawa korban melayang gara-gara salah sasaran.
Keluarga meminta pelaku main hakim sendiri segera ditangkap dan dihukum seberat-beratnya.
Ya, hari ini bapak saya disemayamkan di rumah duka Grand Heaven.
Besok papa saya akan dikremasi jam 12 siang.
Mohon keadilan yang sebenar-benarnya untuk papa saya.
Korban yang viral di media sosial sebelumnya meninggal dikeroyok massa akibat diteriaki dan dianggap maling mobil di kawasan Cakung, Jakarta Timur pada Minggu dini hari kemarin.
Menurut keterangan pihak kepolisian, korban bukanlah pelaku pencurian.
Tim Liputan CNN Indonesia.